Kemeriahan acara yang kental dengan budaya Betawi itu merupakan rangkaian dari kegiatan rapat.
Koordinasi Ekonomi dan Keuangan Daerah atau Rekda di hari terakhir yakni 4 Juni 2016.
Dalam acara tersebut, Bank Indonesia melalui Program Sosial Bank Indonesia atau PSBI.
Hadir di kawasan Situ Babakan yang terkenal sebagai perkampungan budaya Betawi.
Untuk memberikan kepedulian dalam melestarikan budaya yang khas dengan ondel-ondel, lenong, bahkan berbalas pantun.
Dari Kwitang ke Pademangan, dari Sunter ke Pasar Keramat.
Saya datang bawa rombongan nganterin Pak Gubernur Bank Indonesia sebagai tamu terhormat.
Sebagai salah satu suku bangsa di Indonesia.
Tidak terelakkan kebudayaan Betawi terkena dampak perkembangan zaman dengan semakin tergerus dan mulai ditinggalkan.
Untuk melestarikan seni budaya dan tradisi Betawi, BI memberikan dukungan sebagai wujud dedikasi untuk negeri.
Bentuk dukungan mulai dari perlengkapan alat musik kesenian Betawi untuk 5 sanggar di wilayah DKI Jakarta dan 1 sanggar di Kepulauan Seribu.
Perlengkapan seni budaya Betawi untuk Museum Kebudayaan Betawi Setu Babakan.
Serta fasilitas untuk kegiatan pentas seni Betawi selama 1 tahun ke depan, terhitung sejak Juni 2016.
Kita sangat khawatir karena kita mengikuti Sanggar Betawi.
Sanggar Betawi di Jakarta di tahun
Sekarang di tahun 2015 itu tinggal 150.
Dan itu pun tidak didukung dengan perlengkapan yang cukup.
Tidak didukung dengan peralatan-peralatan yang baik.
Kita hadir di Setu Babakan.
Kita ingin menunjukkan rasa sayang kita kepada Jakarta, kepada Betawi, budaya Betawi.
Melalui program sosial Bank Indonesia ini akan meningkatkan pelestarian budaya Betawi.
Dan semangat para pelaku seni Betawi untuk tetap berkarya.
Namun apa yang BI lakukan akan menginspirasi berbagai elemen masyarakat.
Dan juga lembaga lain untuk berkontribusi dalam menjaga kelestarian budaya Betawi agar tidak punah.